Tega-teganya kau mencuri bayiku. Keluar kau. Diki, keluar kau.
Kembalikan bayiku! Kembalikan! Hei makhluk laknat, kembalikan bayiku! Tunjukkan dirimu! Tunjukkan! Kembalikan bayiku! Dasar manusia tak tahu diri. Setelah kau kuberikan harta kekayaan, kini kau menantangku.
Pelajaran bagimu dan keluargamu. Bayimu adalah satu syarat dan kau masih mempunyai.
Syarat, empat syarat lagi. Tidak, aku tidak mau lagi menjadi pengabdimu. Persyaratan itu mutlak.
Nyawamu dan keluargamu adalah jaminannya. Untuk tumbal berikutnya, aku minta bayi si Ustadz itu.
Tidak! Tidak! Aku tidak mau! Karena altar persembahanku telah kau hancurkan, maka kau harus
Membawa bayi si Ustadz itu ke rumah Mbah Suroso. Tidak, aku tidak mau. Tidak mau. Kalau tidak kau bawa
Bayi itu, maka kau dan keluargamu akan kuhancurkan malam ini.
Rupanya sedikit telah mengadakan persekutuan dengan setan.
Ini kan mandat Pak Lurah, kita harus kerjakan. Tapi Bang, nggak pakai serem.
Gampang, serem lu kantongin aja, ayo.
Lu jangan dorong-dorong. Hansip tuh kudu berani. Ini dorong terus lu.
Nyeremin ya? Iya, Bang.
Sampai kapan ya kita disuruh begini, suruh jagain gubuknya Mbak Suroso?
Buktinya dia nggak nongol-nongol. Cuma pintunya aja yang terbuka sendirian.
Jangan-jangan dia sudah nggak ada di gubuk itu, Bang.
Ayo yakin, Bang, kalau begini terus, Mbak Suroso.
Kagak terlibat dalam peristiwa penculikan bayi di kampung kita ini.
Kalau lihat dari sepi-sepinya ya.
Suara anak orok goblok. Tapi di hutan kayak begini mana ada suara orok. Dari mana ya?
Sepertinya dia ada tangisan di sini.
Suaranya semakin mendekat. Kalau begitu, baranin aja, Bang. Ayo.
Bagus, Vicky. Bagus. Mbah, saya akan turuti semua keinginan junjungan. Asalkan saya mohon, Mbah.
Kembalikan bayi saya. Ini.
Hentikan perbuatan.

Tega-teganya kau mencuri bayiku.

Kalian semua tunggu di sini. Biar saya kejar.
Penguasa Gunung Kawi, datanglah junjunganku, datanglah. Tidak ada yang dapat.
Menolong kamu, Suroso, kecuali Allah. Bertobatlah.